Siapa yang suka martabak? Sukanya yang asin atau yang manis nih? Tapi yang pasti dua-duanya. Enggak.
Enak. Nah, kalau martabak yang ini nggak cuman enak, tapi juga unik. Kalau martabak asin umumnya
Hanya berisi telur, daun bawang, dan daging. Nah, kalau yang ini berisi aneka sayuran sesuai.
Dengan namanya, martabak sayur. Untuk membuatnya, rebus sayuran jenis brokoli, wortel, dan jamur.
Di air yang sudah dibumbui garam dan gula. Setelah cukup lunak, kumpulkan sayuran dalam satu wadah.
Lalu masukkan telur. Beri bumbu garam, merica, dan gula, lalu aduk. Lanjut, siapkan adonannya.
Bumbui tepung terigu dengan garam, merica, dan penyedap rasa. Merica sedikit saja. Aduk dengan air, lalu masukkan.
Telur, kocok hingga menyatu. Goreng adonannya berbentuk pipih, lalu masukkan sayurannya.
Beri keju di atasnya. Gulung martabak membentuk kotak seperti ini. Goreng hingga matang, martabak.
Sayur pun siap disantap. Martabak sayur ini menjadi salah satu menu andalan di resto di
Jalan Bukit Indah, Kota Bandung. Harganya dibanderol Rp30.000 per porsi. Menurut saya martabak sayur ini.
Cukup unik, bagus juga. Di masa pandemi kayak gini kan mungkin lebih banyak, dia lebih dibutuhkan.
Banyak sayuran dan ini jadi inovasi yang baru buat makanan. Saya terinspirasi bikin martabak dari
Martabak sayur ya, karena zaman sekarang mungkin untuk demi kesehatan makan daging agak dikurangi.
Jadi dibanyakin sayur yang banyak vitaminnya gitu ya. Yaps, menyantap hidangan kaya sayuran sudah.
Jelas banyak manfaatnya, mulai dari
Vitamin hingga protein yang bisa menambah imun tubuh. Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.
Warung ini menyediakan berbagai ukuran kepala ikan kakap. Ada yang kecil, ada yang super, ada yang
Super jumbo. Nah, saya pilih yang super, setengah kepala seperti ini, beratnya bisa sekitar

Pak. Oke, silakan. Ah. Ya, di warung kecil di Jalan Ancol Barat.
Pademangan, Jakarta Utara inilah Karto menciptakan masakan kepala kakap bakar. Kepala ikan kakap.
Direbus dalam kuah rempah berbumbu kuning untuk menghilangkan amisnya. Karto biasa menggunakan.
Ikan kakap putih dan merah. Kepala kakap segar yang telah direbus kemudian dibakar dan diolesi bumbu.
Sambal cabai inilah yang menjadi rahasia kelezatannya. Karena saya suka pedas, mau lebih
Pedas, tambah lagi. Agar tekstur daging ikan matang sempurna, ada tipsnya nih. Memang hanya kejelian.
Antara masak lama dan kelamaan. Kalau kelamaan istilahnya hancur. Nah, kalau yang sedang.
Hasilnya bagus. Harga kepala kakap bakar ini dibanderol Rp35.000 hingga Rp80.000 per potong.
Bergantung pada ukuran.
Selain itu, warung ini menyajikan olahan telur ikan kakap.
Kepala kakap bakar ini semakin menggugah selera.
Jika disantap dalam keadaan panas.
Kalau sudah begini,
Daging di sela-sela tulang kepala ikannya.
Jangan sampai tersisa ya.
Kalau gulai kepala ikan kakap atau kuah.
Ini kan dagingnya lebih lembek ya.
Tapi kalau dibakar seperti ini.
Lebih padat dan lebih garing.
Warung ini buka setiap hari pukul 10 pagi hingga 6 sore.
Jika banjir pesanan,
Kepala kakap bakarnya habis terjual hingga siang.